Dan kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama dari Tarakan, Kalimantan Utara.
Albi, selamat pagi. Ada informasi terbaru apa dari sana, Albi?
Ya, selamat pagi Alfian dan juga Elvira. Terkait
Dengan perkembangan informasi mengenai rencana pemerintah untuk menyelamatkan 10 warga negara Indonesia.
Khususnya di Tarakan ini yang mana menjadi pangkalan militer.
Pasukan pemukul reaksi cepat yang sudah ada di sini hampir selama kurang lebih 2 minggu lamanya.
Masih belum mendapatkan instruksi apa pun dari Presiden Joko Widodo dan juga dari Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Ini karena memang pihak Filipina sendiri masih belum mengizinkan tentara Indonesia untuk masuk ke dalam wilayahnya.
Dan Alfian dan juga Elvira, terkait dengan kemarin hari Sabtu, tepatnya tanggal 9 April 2016.
Di mana pasukan Filipina yaitu AFP sudah melakukan pertempuran dengan kelompok Abu Sayyaf di wilayah Provinsi Basilan.
Hanya saja pihak dari tentara Filipina ini memakan korban kurang lebih.
Tentara yang gugur dan juga 5 militan yang tewas.
Dan dari pernyataan yang dikatakan oleh perwira tinggi ataupun pimpinan dari Armed Force of Philippines sendiri.
Yaitu Jenderal Hernando Iriberri menyatakan bahwa peperangan yang terjadi selama kurang lebih 10 jam lamanya.
Sejak pukul 7.30 pagi waktu setempat sampai dengan hampir pukul 6 sore di wilayah Basilan.
Ini memang pertempuran yang bisa dikatakan yang terlama dan juga menewaskan pasukan dari Filipina yang cukup banyak setelah beberapa tahun terakhir.
Peperangan ini juga dikatakan tidak begitu memungkinkan untuk pasukan Filipina karena berada di zona yang tidak begitu baik untuk melakukan peperangan.
Di mana pasukan militan dari Abu Sayyaf berada di posisi yang lebih tinggi.
Sehingga mereka bisa dengan mudah memantau dan juga melakukan baku tembak untuk menyerang kelompok tentara Filipina.
Dan dari pernyataan petinggi dari AFP sendiri menyatakan selain ada 18 tentara Filipina yang gugur.
Ada 59 tentara lainnya yang luka-luka dan juga sudah dibawa ke Zamboanga untuk mendapatkan perawatan.
dan dari pernyataan petinggi dari afp sendiri menyatakan selain ada delapan belas tentara filipina yang gugur
Dari bantuan Indonesia, seharusnya pihak Filipina bisa melakukan penyergapan ataupun penyelamatan kepada warga negara, baik negara Indonesia dan juga warga.
Negara asing lainnya bisa dengan baik ataupun dengan lebih mudah lagi begitu, Alfian dan juga Elvira. Albi, terkait dengan penyerangan yang terjadi pada hari Sabtu kemarin.
Lalu bagaimana dengan nasib 10 warga Indonesia atau sandera lainnya pada saat penyerangan?
Ya, Alfian, dari informasi yang saya dapatkan bahwa peperangan ini terjadi di tempat yang berbeda dengan lokasi 10 warga negara Indonesia ini disandra.
Karena memang di sekitar Kepulauan Sulu ataupun Basilan ini merupakan basis-basis dari kelompok Abu Sayyaf sendiri.
Yang mana tersebar di beberapa tempat.
Dan dari informasi yang dikatakan oleh Jenderal Hernando Iriberri sendiri bahwa peperangan ini dipastikan tidak ada korban dari pihak-pihak yang disandra.
Baik dari warga negara Indonesia dan juga dari warga negara asing.
Dan dari konsulat ataupun KBRI Indonesia yang ada di Filipina sendiri menyatakan bahwa walaupun sampai saat ini belum ada kabar terbaru mengenai kondisi dari 10 warga negara Indonesia.
Tapi bisa dipastikan bahwa 10 warga negara Indonesia yang disandra kelompok Abu Sayyaf masih dalam kondisi baik ataupun selamat.
Sampai dengan saat ini, Alfian dan juga Elvira. Baik, terima kasih Albi Pratama. Informasi Anda langsung dari Tarakan, Kalimantan Utara. Kita